Mainkan games menarik di Games Plus.
Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Buat apa dikasih ke saya?
Katanya bos mau beli kopi.
Masa beli sendiri.
Saya berangkat beli kopi buat bos.
Merangkap sebagai anak buah saya sendiri.
Tapi kenapa saya selalu disuruh-suruh bikin kopi?
Disuruh suruh sama Kang Cecep.
Kamu yang nyuruh nyuruh Kang Cecep bikin kopi gitu?
Ya nggak gitu.
Kalau nggak gitu gimana?
Jangan nyuruh nyuruh saya lagi.
Saya kasih tahu Kang Cecep.
Kamu gak mau disuruh-suruh bikin kopi lagi?
Saya masih mau disuruh-suruh Kang Cecep bikin kopi.
Nanti keburu dingin.
Gimana, masjidnya udah beres?
Tapi cukup buat sholat jamaah.
Sampai 50 orang.
Bisa dipakai Jumatan.
Lumayan itu bagus atau enggak?
Kalau dibanding sama yang lama, yang sekarang lebih bagus.
Rencana kamu sekarang apa?
Kalau ada rezeki, Mus mau beli tanah lahan pertanian.
Kamu mau tani?
Kamu mau balik kampung?
Ya diajak juga.
Emak nggak mau tinggal di kampung.
Nggak ada mall.
Mah, Neng mau berangkat kuliah, minta uang jajan sama buat beli bensin.
Kan kemarin baru beli bensin.
Kan kemarin udah dipakai ke kampus, terus tadi jemput Bapak.
Besok saya kasih kabar jam berapa kita ke rumah Kang Mus.
Terus, terus, terus.
Soal mau beli tanah, lahan pertanian, Akang teh serius?
Kalau yang agak jauh dari jalan, agak murah.
Bisa 2 jutaan per tumbang.
Satu tumbak teh 14 meter persegi kan ya?
Kamu beli berapa luas?
Seperti petani yang lain.
Cabe, tomat, kol.

Mau dijual ke pasar gitu?
Biasanya ada bandar yang ngambil ke kebun.
Kenapa nggak jual sendiri aja?
Nanti kalau Akang sudah punya tanah hektaran, hasil panennya banyak, biar nggak habis dipotong ongkos angkut.
Terus kalau udah punya tanah, lahan pertanian, Esi mau dibawa ke kampung Akang?
Akang mau selamanya tinggal di kampung.
Esi kan istri Akang, masa nggak dibawa?
Kang, Ce, kalau mau makan udah siap.
Sayur toge dipakein tahu.
Saya baru datang dari luar kota, disambutnya cuma sama sayur toge dipakein tahu.
Ceu Esy yang belanja.
Akang baru datang dari luar kota.
Disambutnya cuma sama sayur toge dipakein tahu.
Tempe goreng sama sambal.
Besok Esi beliin daging ayam.
Ini ikan yang baru belajar berenang.
Ikan mah dari orok juga.
Udah langsung bisa berenang.
Dikasih tahu nggak percaya. Ini ikan yang baru belajar berenang.
Kelelep terus ketelan airnya banyak.
Makanya disebut ikan kembung.
Nanti Akang mau ke pabrik.
Akang gak capek?
aku mau ke pabrik
Kita sudah lama tiarap.
Sementara waktu saya semakin dekat.
Kalau gagal tahun ini.
Saya harus menunggu 5 tahun lagi.
Kita harus bergerak sekarang.
Sebelum saya kehabisan waktu.
Tugas kalian hanya membaca situasi.
Dan memberi peringatan.
Ribu buat apa?
Buat apa dikasih ke saya?
Kan katanya bos mau beli kopi.
Saya berangkat beli kopi buat bos.
Dikocek, jangan dikocok.
Kopi beda sama sirup obat batuk.
Setelah jalanan kita kuasai.
Kita bergerak ke pasar.
Ledang, ledang, ledang.
Kalau mau makan gantian.
Saya makan dulu.
Ledang, ledang, ledang.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.